Nah, kan harganya memang sekarang sudah naik ya, cukup tajam.
Bukan saja hanya cabai, kemudian juga kemarin terakhir bawang putih, ada daging-dagingan juga naik juga.
Artinya harga masakan atau harga makanan yang dijual di rumah makan atau di pasar itu juga meningkat.
Nah loh, padahal Ramadan tuh biasanya ada buka bersama.
Macam-macam lah ya intinya.
Tapi yang paling penting sudahlah, kita jangan terus melulu berharap pemerintah bisa menstabilkan harga ataupun menurunkan harga dengan cepat.
Yang paling penting kita dengan keuangan kita, kita harus melakukannya seperti apa.
Supaya uang kita tetap terjaga sampai satu bulan penuh, apalagi nanti ada mudik.
Jangan sampai kehabisan uangnya.
Cara mengaturnya seperti apa.
Nah, kita akan langsung saja bertanya kepada Safir Senduk.
Ini perencana keuangan legendaris dari Indonesia.
dari dulu sampai sekarang gak berubah profesinya ya
Tetap ya. Ngaturin keuangan orang lain. Betul.
Dia harus dong ya ke kita juga nih.
Meskipun kita juga sering dapat masukan, tapi kayaknya tetap-tetap aja ya, Prap.
Agak sedikit bingung gitu, linglung nih mau ke mana dengan uang segini, harus seperti apa, harus seperti apa.
Tapi Mas Safir gini, sebelum kita ngobrol lebih jauh lagi tentang apa bagaimana mengatur keuangan sebelum Ramadan.
Saya mau mengajak kita semuanya pemirsa juga untuk melihat ya bagaimana kondisi di pasar sekarang ini.
Dengan harga yang melonjak.
Tadi kan sudah Anda ketahui juga.
Nah, saya akan atau kita akan langsung bertanya pada koresponden kita nih.
Ada Mumtaza ya di salah satu pasar di Jakarta.
Untuk seperti apa menceritakan kepada kita kenaikan harga bahan pokok ya di Jakarta.
Per hari ini di Pasar Mampang ya.
Ya, oh Pasar Kebayoran tepatnya.
Berapa harga di sana?
Good morning Prabu dan juga Daniar.
Secara garis besar memang di DKI.
Karena tidak hanya di Pasar Kebayoran Lama ataupun Pasar Tebet memang masih ada peningkatan harga.
Baik dari harga daging ataupun harga bahan pokok seperti misalnya telur dan juga gula pasir.
Bahkan juga bumbu-bumbu dapur seperti bawang merah, bawang putih, dan juga cabai merah.
Dan saat ini memang yang masih terlihat memang trennya masih terus meningkat dan belum terlihat memang adanya angka penurunan harga adalah bawang putih ya.
Hingga saat ini masih betah banget di angka Rp50.000 hingga Rp60.000.
Tadi saya sempat berada di Pasar Tebet.
Di sana dijual dengan harga.
Rp50.000.
Di sini saya berada di Pasar Kebayoran Lama.
Harganya dijual per kilogramnya untuk bawang putih Rp50.000.
Sedangkan Menteri Pertanian sendiri kemarin menyatakan bahwa harga bawang putih kalau boleh memang tidak lebih dari Rp38.000 per kilogramnya.
Namun kalau kita lihat memang PR-nya masih cukup banyak sekali untuk menurunkan harga dari Rp50.000 menjadi di Rp38.000 untuk bawang putih saja.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut seperti apa memang kenaikan harga-harga saat ini, saya sudah ada di sini.
Ada Ibu Joko.
Selamat pagi Bu Joko.
Yang sampai saat ini masih terus naik harganya apa saja sih Bu dan berapa harganya untuk cabai merah, bawang putih, bawang merah?
Rata-rata naik ya 1.000, 2.000, kalau ya kentang ya 2.000.
Kalau untuk cabai merah keriting berapa, Bu, saat ini?
Kan kalau beli kiloan, kalau ngeteng seperempat saon beda.
Tapi yang paling tinggi saat ini harganya apa sih Bu yang masih belum turun nih?
Terima kasih, Ibu Joko.
Dan memang secara
Nasional dan juga secara DKI memang bawang putih ini masih terlalu tinggi.
Dan juga bawang merah yang saat ini juga sudah mulai terlihat ada tren penurunan.
Di mana harga bawang merah di angka Rp36.000 namun dijual di sejumlah pasar dengan angka
Bahkan saya tadi bertanya bahwa kelapa saja juga sudah mulai terlihat adanya peningkatan modal bagi para pedagangnya.
Tapi saat ini memang masih dijual dengan harga yang sama, yaitu Rp7.000 per butir.
Dan untuk saat ini juga harga telur juga terlihat adanya peningkatan secara tajam dari Rp17.000 hingga Rp25.000 saat ini telah ada peningkatan.
Pasar Minggu dan juga terkait dengan bawang merah dan juga cabai merah keriting.
Dan juga bahkan cabai rawit merah yang juga saat ini masih betah di angka Rp60.000.
Dan memang masih belum terlihat adanya penurunan di sejumlah pasar.
Daniar Prabu.
Terima kasih Mumtazah untuk pantauan harga Anda di pagi hari ini.
Cukup membuat saya agak sedikit sakit perut.
Ini rasanya jangan sampai terlalu pedas sih.
Tapi jangan sampai juga harga-harga itu bikin kita wanna cry.
Ada virus WannaCry sekarang ya.
Menjangkiti pasar-pasar di.
Menyakiti pasar dan juga menyakiti dompet dan juga ATM kita.
Gimana Mas Safir, ini kan masalah yang sebetulnya setiap tahun dihadapi juga sih.
Jadi kenaikan harga lumayan signifikan.
Bahan pokok, kemudian juga banyaklah barang yang lain.
Tapi kan gaji kan kenaikannya itu pasti ya konsisten.
Ya, inflasi lah ya.
Nah, itu gimana tuh awal-awal kita harus menyikapinya?
Pertama yang harus ada di mindset kita bahwa yang namanya kenaikan harga itu pasti terjadi.
Mutlak pasti terjadi ya.
Biasanya tinggal waktunya.
Dan hari raya itu membuat waktunya itu pasti terjadi.
Jadi hari raya membuat kenaikan harga itu akan menjadi terjadi lebih cepat.
Jadi mindsetnya pasti terjadi.
Jadi kalau kita merasa bahwa, ya hari raya ini pasti harga naik gimana dong?
Itu nggak mungkin.
Itu pasti terjadi.
Sama aja kayak anak lahir tahun 2000 berarti masuk SD tahun 2006.
Udah gitu aja ya.
Jadi yang pertama.
Yang kedua adalah karena kenaikan harga seperti ini.
Yang kita juga harus tahu bahwa.
Hal-hal yang memang harus kita kurangi.
Pos-pos pengeluaran lain yang memang harus kita kurangi.
Nah, masalahnya adalah begini.
Ada sebagian orang merasa.
Saya nggak punya pos pengeluaran lain kok.
Saya mau kasih tahu dulu nih ya.
Waalaikumsalam. Saya mau belanja, Pak.
Kan naik semuanya.
Jadi Per hari berapa? Ini kenapa nih tiba-tiba datang nih, diceritain
Per hari berapa emang, Zizi?
Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan.
sekarang cukup gak
Ya enggak lah.
Duduk.
Aku baik-baikin supaya nggak cerita.
Kalau saya.
Wah, gitu dong Prabu.
zizi langsung datang kesini loh
Siapa yang nyuruh ke sini?
Siapa yang nyuruh ke sini?
kamu datang tiba tiba kesini
Happy aku di sini. Oh.
Ini kayak surprise ini.
Kayak surprise ini.
Maksudnya sih seperti itu.
Udah kita ngobrol berdua aja.
Ya, dia selalu marah-marah.
Jadi sengaja Zizi kita datangkan ke sini.
Untuk menjadi saksi mata juga ya.
Gimana susahnya itu.
Kayaknya kalau Prabu gajinya sih nggak bisa dihitung sih.
Iya. Tapi tetap ada batasan-batasannya ya, Kang.
Kita jeda dulu ya.
Kami akan kembali saat lagi.
Kita hadirkan Zizi di sini sebagai contoh.
Ini satu keluarga yang akan apa namanya?
Di sini saya jadi moderatornya aja. Siap, siap, siap. Ronde pertama, Zizi mau tanya apa untuk Mas Safir? Seharusnya seperti
Apa sih, Mas? Berapa persen dari penghasilan untuk belanja? Wah, curhat nih kayaknya nih. Wah, wah, wah, wah, wah, wah, wah. Kalau bisa sekecil mungkin ya, Mas ya.
Yang dijawab. Oke ya, jadi belanja tuh ada dua macam nih, belanja kebutuhan sehari-hari sama
Belanja yang sifatnya ingin-ingin gitu ya. Yang ingin-ingin itu harusnya kan nggak usah aja ya. Ada dong ya, Mas. Ada. Saya jadi kita harus pro. Nggak bisa gitu loh. Jadi
Seberapa persentasenya gimana tuh, Jadi kalau misalnya dia kebutuhan pribadi dan dicampur dengan ingin-ingin.
Keinginan ya. Oh, jadi sehari-hari tuh listrik, belanja, segala macam ya. Ya, Plus yang keinginan ya, baju, segala
Juta. Oke, jadi 2,5 juta kita alokasikan untuk kehidupan sehari-hari dan juga belanja yang ingin-ingin itu. Belanja yang ingin seperti apa sih misalnya? Iya.
Ya itu tadi misalnya kita, wih lucu tuh barangnya beli yuk, eh ada aksesoris bagus nih beli yuk, eh kos kaki.
Laki bagus nih beli. Spontan nggak Pak, nggak masalah ya? Ya, itu ingin namanya spontan. Impulsive buyer.
Masuknya ke pos keingin-inginan atau ada pos lain yang harus kita bagi lagi di bulan puasa?
Jadi gini, saya membagi pengeluaran itu menjadi tiga. Ada wajib, butuh, sama ingin ya. Zakat wajib.
Ya. Bayar utang wajib segala macam, tapi membeli bahan makanan itu butuh. Ya, butuh ya.
Buka puasa butuh dan lain sebagainya. Nah, untuk kalangan ekonomi tertentu ya, kalangan ekonomi.
Berpenghasilan tertentu ke atas ya, biasanya mereka bulan puasa ini akan makin sering buka puasa di
Luar. Ya. Betul ya? Dan banyak sekali acara namanya buka bersama. Bukber, bukber. Baik bukber sama mereka yang
Pernah ketemu walau maupun bukber sama mereka, udah sering banget ketemu. Teman kantor. Bukber lagi.
Bukber lagi, bukber lagi, itu terjadi ya. Nah, dan biasanya orang-orang seperti ini tidak terlalu
Memasalahkan kenaikan harga. Nggak masalah kenaikan harga gitu ya. Tapi ada orang yang dengan
Penghasilan tertentu ke bawah, mereka sangat melihat ini kenaikan harga ini seperti apa.
Untuk mereka yang harus dilakukan adalah paling tidak menunda pengeluaran yang memang tidak.
Dirasa perlu sebisa mungkin, itu nomor satu. Dan yang kedua, itulah kenapa di bulan puasa seperti ini jasa.
Gadai itu sangat laku. Kenapa? Karena dengan jasa gadai itu mereka punya cash tambahan dan dari situ.
Mereka bisa menghadapi kenaikan harga. Nah, ini masalahnya pengalaman di sekitar saya gitu ya.
Banyak yang sampai harus menggadaikan, kadang-kadang juga maaf ya gesek kartu kredit terlalu banyak gitu.
Kan untuk bisa belanja, untuk bisa bukber, belum apa namanya, kalau baju baru kan harus baju baru, sepatu.
Baru lah, sampai bahkan ada yang harus mobil baru. Ada kan yang kayak gitu, kenapa? Karena mau ke kampung.
Pulang akhirnya beli mobil baru. Yang penting pasangan nggak yang baru. Itu sih enggak. Di smash ya, baiklah itu dia. Langsung Sambil di smash nanti.
Kita akan lanjutkan lagi perbincangan ya. Zizi tahan dulu ya. Nanti saya kasih porsi.
Deh nih untuk berbincang-bincang dikit dengan Prabowo ya, Mas Safir ya. Tetap bersama kami di Good Morning.
Langsung bahas lagi ya. Kenapa sih Prabu hari ini tuh agak sedikit pendiam ya di dialog? Iya, senyum-senyum sendiri. Saya memang kalau di rumah nggak dominan. Kenapa?
Lebih dominan sebenarnya. Oke. Karena aku kan agak tidak ada aturan ya. Jadi lebih diatur lah, lebih. Jadi emang paling penting banget.
Ya untuk mengatur keuangan gitu. Ngatur keuangan gimana kalau ala Prabu sama Zizi? Ya kalau
Sebetulnya sih ini bukunya Mas Safir membantu banget dulu baca. Nih Mam, kayak gini aja Mam, kita bikin.
Jadi setiap bulan itu di awal-awal kita selalu rapat budgeting biasanya. Habis gajian, habis terima uang.
Budgeting, buka Excel, buka apa, terus hitung. Tapi saya nggak tahu apa ini masih benar atau enggak.
Jadi dibagi gitu ya. Iya. Ada juga tipe otak kanan di mana dapat income, yang penting aku nggak mau masuk-masukin ini ribet.
Yang penting belanja sebulan nggak lebih dari sekian, gitu aja. Yang penting.
Makan di luar nggak lebih dari sekian gitu. Enggak sih.
Misalnya gitu.
Itu nggak benar juga itu.
Karena suka berpikir, oh, kita kan udah kerja capek gitu ya.
Wajar dong kalau misalnya kita mengeluarkan uang sebanyak itu.
Tapi bagaimana faktanya nih setelah melihat penghasilan?
Faktanya sebetulnya bisa dilihat dari mereka berdua ya.
Ini mereka berdua ini itu mereka tipe yang mereka apa namanya saling mengisi ya.
Zizi modelnya kelihatannya ya, ini modelnya kalau bisnis oke banget.
Oke banget ya.
Prabu ini cocok dia bikin sistem dalam bisnis itu.
Jadi memang kita harus.
Karena dia orang sistem.
Ini orang sistem ya.
Jadi mereka cocok dalam bisnis.
Misalkan tadi dari uang 5 juta itu tadi.
Karena pemirsa mungkin mayoritas seperti itu.
Misalkan supaya ada bayangan.
Nah, berapa persentase-persentase kita bagi deh dalam bulan puasa ini menjelang Lebaran nanti? Jadi
Jadi bagi pengeluaran menjadi empat ya.
bagi pengeluaran menjadi empat
Kurang boleh, lebih jangan.
Ya.
40%. Oke. Ya, Khusus untuk rumah ya.
Kasih restu nggak apa-apa.
Saya kasih restu nggak apa-apa ya.
Tapi ada yang harus dikurangi dong berarti.
Jangan berantem dulu di sini.
Jadi minimal 10%. Lebih boleh, kurang jangan.
Nabungnya kebanyakan ya.
Nah, tabungan itu yang bisa digunakan untuk mudik atau harus ada pos lagi?
Segala macam tujuan nggak apa-apa.
Segala macam tuh ya. Biasanya 30. 10,
Maksimal 30 ya, kecuali kalau ada cicilan rumah jadi boleh jadi 40.
Kalau jangka mudik panjang. Dan
Sekolah anak dan lain sebagainya. Ya.
Oh, itu mestilah ya asuransi ya.
Dan THR terakhir.
Kita bisa gunakan jor-joran di itu atau harus dibagi-bagi lagi?
THR itu.
Sebetulnya dia lain lagi, ada hitungannya sendiri nanti ya.
Dan mungkin katanya nanti kita akan bahas khusus THR.
Oh ya udah deh.
Mengundang Zizi lagi sebagai surprise.
Nggak surprise lagi, dia bete kalau ngomongin THR.
Ya udah nih kita harus break nih soalnya.
Waktunya juga udah habis ya.
Tapi makasih banget nih Mas Safir.
Sudah memberikan nasihat buat kita berdua.
Ingat ya khasiatnya ya.
50%. Nanti saya bilang kata Mas Safir juga.
Itu dia yang paling penting.
Thank you Zizi sudah gabung juga.
Nanti hitung-hitungan di rumah ya.
Itu juga kabar menggembirakan untuk saya.
Nampaknya juga mudah-mudahan bisa membuat Anda lebih bijak lagi mengatur keuangan.